Ya, setelah lihat mobil VW kita beralih ke buah ini, buah durian ya teman ya.
Tapi ingat, ini ada mungkin efek dari makan durian nantinya.
Iya, harus dikontrol berarti.
Ya, bagi Anda penikmat buah durian tentu tak asing dengan jenis durian montong yang besar dengan daging buah yang tebal.
Kalau Fani suka mungkin yang montong juga dari Thailand.
Oh, boleh.
Karena ini memang durian montong dan juga ini Thailand sebagai salah satu negara pengekspor durian dunia.
Amat memperhatikan kualitas komoditas kebun ini sebelum diekspor.
Nah, bagaimanakah pengolahannya? Kita simak liputan berikut.
Buah-buah lokal dari wilayah Thailand Selatan jadi primadona di sebuah pasar di wilayah Patani, Thailand.
Menjelang malam, berderet mobil bak terbuka menjajakan buah longkong, rambutan, dan buah tropis lokal lainnya.
Tapi bintangnya buah lokal di sini adalah durian montong.
Durian montong berkualitas dihasilkan dari kebun-kebun yang mengutamakan proses organik.
Obat-obatan kimia termasuk pestisida tidak digunakan.
Gantinya, pupuk kandang dan rumput yang telah dibabat dan ditebar di sekitar pohon. Oh, mau dipotong.
Teknik yang tepat digunakan agar pohon menghasilkan buah yang bagus.
Antara lain jarak antar pohon yaitu 10 hingga 12 meter.
Ini supaya setiap pohon cukup mendapat terpaan sinar matahari secara merata.
Suplai air diperoleh dari keran-keran semprot yang ditempatkan di sekitar pohon.
Ada juga teknik sederhana mencegah tanaman dari hewan pemakan buah.
Kenapa dipasang plastik seperti ini?
ตัวแผ่นเพชรบอร์ดที่เอามาใช้ คือป้องกันศัตรูพืช ที่กระรอกหรือกระพือหนูช่วงกลาง
คืนมากินทุเรียนซึ่งทำให้ทุเรียนเสียหาย
ราคาไม่มี
Oke, jadi maksudnya.
Dipasang plastik seperti ini untuk menghindari tupai dan juga kelelawar.
Jadi mereka kalau tupai dari batang, dia tidak bisa langsung makan buahnya.
Tapi dibatasi oleh plastik seperti ini.
Wilayah selatan merupakan salah satu sentra produksi durian terbesar di Thailand.
Selain wilayah timur.
Di Songkla, Juli 2019, berdiri pabrik pengemasan durian ekspor.
Ini adalah lokasi strategis.
Karena pasokan diambil langsung dari petani durian di sekitar wilayah Songkla.
ก็ที่นี่เป็นประตูสามจังหวัดอ่ะ แล้วก็ของทุเรียนที่นี่ก็
เหมือนว่า ก็เยอะค่อนข้างเยอะ แล้วก็ เนื้อก็ดีด้วยแล้วก็
มาเห็นที่นี่ของที่นี่เนื้อดีแล้วก็อยากจะ
มาเปิดโรงงานที่นี่มันก็
จะได้คุณภาพดีก็ส่ง
ไปให้คนชาวจีนคน
ต่างประเทศแต่ได้ทานทุเรียนที่อร่อยอร่อย
Tiongkok adalah pasar utama ekspor dari.
Pabrik ini. Target penjualan pabrik.
Ini hingga akhir tahun adalah 1 miliar baht atau
Lebih dari 460 miliar rupiah. Selain durian montong utuh,
Pabrik juga mengolah durian beku. Proses.
Pemilihan daging buah yang paling baik sudah dilakukan sejak pabrik.
Mendapat kiriman buah dari
Petani. Tingkatan kualitasnya pun.
Kelompok daging buah durian yang paling baik.
Sementara yang terendah ada di kelas C.
Untuk produk durian beku, daging buah yang sudah dipilih.
Disimpan dalam ruang pendingin dengan suhu minus 20 derajat Celcius.
Saat ini durian masih menjadi komoditas utama yang diolah.
Jika habis musim durian, produk durian beku masih memiliki cadangan persediaan.
Tapi juga ada kesempatan untuk mengolah buah lokal yang lain.
3 จังหวัดนะฮะ 6 จังหวัดแถบนี้นะครับก็ประมาณ 2-3 เดือนเท่านั้นเองเต็มที่ก็ 3 เดือนนะครับ
โมดูลทุเรียนเลยเนี่ยทางเท่าที่นโย
บายของบอสก็จะหาผลไม้อื่นนะครับมาทำแทนนะครับ เช่น
เป็นลูกตาลนะครับลูกตาลโตนดแล้วก็มังคุดเงาะอะไรพวกนี้นะครับเนี่ย
Selama 3 bulan beroperasi,
Pabrik sudah mengekspor ke Tiongkok durian beku sebanyak 3.000 ton.
Sementara buah durian utuh sebanyak 500 ton.
Memang konsumen di Tiongkok lebih menggemari.
Durian beku.
Karena daging buahnya adalah daging buah pilihan paling baik.
Thailand sendiri merupakan negara pengekspor durian terbesar dunia.